Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta siap menggelar laga perempat final Piala AFC U19.
Tim nasional Indonesia U19 akan bertemu dengan Jepang pada laga malam nanti.
Laga perempat final Piala AFC usia 19 digelar pada Minggu dan Senin esok.
Hari ini, dua laga perempat final akan dipertandingkan di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Laga pertama antara Qatar dan Thailand yang dimulai pada pukul 4 sore.
Sementara itu, tim nasional Indonesia akan bertemu dengan juara bertahan Jepang pada pukul 7.30.
Pengamanan dari pihak kepolisian sudah terlihat pada Minggu siang.
Tetapi baru terlihat sedikit supporter timnas di area stadion.
Dan untuk mengetahui bagaimanakah situasi terkini di Gelora Bung Karno,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Rizky Renardi di sana.
Selamat siang, Rizky.
Rizky, bagaimanakah persiapan dan juga terkait pengamanan jelang pertandingan Timnas U19 Indonesia melawan Jepang malam ini?
Selamat siang, Fani.
Ya, benar, hari ini merupakan pertandingan perempat final pertama.
Karena ada dua, hari Minggu dan juga hari Senin.
Untuk di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Hari Minggu akan digelar dua laga perempat final antara Qatar melawan Thailand pada pukul 4 sore nanti.
Dan juga tim nasional Indonesia usia 19 pada pukul 7.30 malam melawan juara bertahan Jepang.
Berbicara persiapan, memang siang ini sudah terlihat beberapa pengamanan.
Kendaraan taktis dari pihak kepolisian.
Barakuda, Water Cannon telah memasuki kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dan juga peserta pihak kepolisian.
Namun memang masih belum terlihat pengamanan secara lengkap.
Karena tadi pagi baru saja diselenggarakan.
Jakarta Marathon, sehingga di Stadion Utama Gelora Bung Karno Jakarta ini masih persiapan.
Merubah set dari pengamanan untuk maraton tadi pagi.
Dan siang ini langsung berubah.
Diatur semuanya di clear area lagi untuk persiapan menjelang laga AFC atau perempat final AFC U19 nanti sore.
Direncanakan pukul 1 nanti baru diselenggarakan apel pengamanan oleh pihak kepolisian.
Dan beserta personil gabungan.
Dan pukul 3 sore baru dibuka gerbang untuk laga Qatar melawan Thailand.
Dan juga nanti untuk laga Indonesia melawan timnas Jepang.
Baru dibuka pintu gerbangnya untuk para supporter memasuki area stadion utama pada pukul 6 sore.
Namun memang sudah terlihat beberapa supporter Indonesia yang sudah hadir di area stadion utama.
Namun memang belum bisa memasuki kawasan ring 1 yang tempat saya berada sekarang.
Karena mekanismenya ada dua gerbang di sini yang harus dilalui penonton.
Gerbang pertama yang akan dilakukan screening.
Memasuki area tempat saya berada sekarang.
Kemudian gerbang kedua.
Yaitu gerbang yang akan memasuki penonton atau supporter untuk masuk ke area dalam stadion.
Memang direncanakan nanti sore baru ramai supporter timnas Indonesia untuk datang ke area GBK.
Untuk mendukung timnas U19 untuk menang pada malam hari ini.
Karena jika menang melawan Jepang,
Selain mengalahkan juara bertahan, Diinformasikan.
Melanggang ke semifinal dan juga Indonesia atau Timnas U19.
Berkesempatan untuk terbang ke Polandia untuk ke Piala Dunia.
U20. Yang masih Berada di area. Fani.
Bagaimana terkait penjualan tiket untuk pertandingan antara Timnas U19 Indonesia melawan Jepang? Kami mohon maaf sebelumnya dikarenakan
Apakah tiket sudah habis terjual atau bagaimana, Rizky? Sekali lagi diinformasikan.
Ya, Fani, berbicara tiket memang yang pertama.
Skemanya dibagi dua, offline, online.
Namun kemarin akhirnya PSSI memutuskan semua penjualan tiket dijual secara online.
Dan total tiket dijual hanya maksimal 65.000 tiket saja.
Berbicara apakah habis atau belum habis.
Meskipun saya memang belum mendapatkan informasi pasti dari PSSI terkait keberadaan tiket.
apakah sudah habis atau belum habis
Namun tadi saya sempat membuka website atau situs resmi dari PSSI. Terima kasih.
Saya lihat di bagian pembelian tiket memang masih terdapat tiket timnas Indonesia.
Namun jumlahnya memang sudah tidak banyak.
Karena kemarin pun dari 65.000, 55.000 tiket timnas untuk laga malam ini sudah habis terjual.
Berarti sisanya masih ada jatah untuk supporter yang akan membeli tiket pertandingan.
Bisa langsung buka saja di situs resminya.
PSSI untuk membeli tiket dan langsung datang ke stadion. Fani. Ya, baik. Terima kasih Rizky Renardi atas laporan langsung Anda dari Gelora Bung Karno.